Cuy, kalau kamu nggak beli es dawet aku, berarti seharian ini nggak ada yang beli es dawet aku, cuy.
Udah, bikinin saya satu gelas. Tapi gulanya yang banyak ya.
Tadi katanya nggak ada yang beli.
Motornya pelan banget.
Lu kira gue udah tua gini takut ngebut apa? Ya.
Maaf, kata bapak saya biar lambat asal selamat.
Ya, selamat selamat. Udah buruan.
Kalau jauh gini 20.000, Bang.
oh dua puluh ribu
Makasih ya, Bang.
Ya, sama-sama.
Kembaliannya, Bang.
Ya, makasih, Bang.
Amin, kok udah curhat masih ngelamun aja?
Ih, daripada ngelamun aja, mending kita anterin paket.
Masih marah sama gua?
Gara-gara gua kagak jadi kejual kontrakan gua.
Ini udah Rawa Bebek 7.
Rumahnya sebelah mana?
Yang itu soal rumah gue lupa.
Lagi di pel ini ya?
Gue mau curhat.
Babe, rumahnya di sini.
Iya. Kakek mau ke rumah anak kakek.
Bisa semalaman.
aku mau kasihan
Saya lagi kesel, Pok.
Paling kesel sama Tisna.
Lu kan beraninya kesel cuma sama si Tisna.
Lu tahu dia sakit gigi?
Kagak tahu, Be.
Lah, tadi lu bilang dia lagi sakit gigi.
Oh, gua kira pengetahuan lu nambah.
Tadi Tisna curhat sama saya.
Terus saya kasih pendapat.
Eh, dianya malah gak terima.
Ntar dulu, Pur.
Nah, gitu dong.
Jadi gue mesti bagaimana, Mai?
Saya juga kagak tahu.
Kagak punya saran.
Ya udah kalau kagak punya saran sih.
Tapi kalau kopi punya kan?
Baru aja abis, Be.
Belum sempet beli.
Kalau gini kan saya udah lega, Pok.
Udah bisa curhat.
Sekalian bayarin utang lo yang kemarin ya.
Baru aja saya.
Ojak belum sembuh.
Jawabannya iya juga dong, cuy.
Kalau kamu gak beli es dawet aku.
Berarti seharian ini nggak ada yang beli es dawet aku, cuy.
Bikinin saya satu gelas.
Tapi gulanya yang banyak ya.
Gulanya udah hampir habis.
Tadi katanya nggak ada yang beli.
Eh, Pur, Pur, Pur.
Murad. Tapi saya mau ngojek.
Udah, kalau kamu tega sama aku.
Kamu boleh marah sama aku, cuy.
Tapi jangan dendam sama es dawet aku dong, cuy.
Kasian dia nggak ada yang minum, cuy.
Udah bosen cuy, kemarin gak habis.
Makan malam aja aku minumnya es dawet.

hati hati makasiat fruit